Dan pagi ini kami baru saja mendapatkan video kiriman dari Ketua IDI Sulawesi Tengah sekaligus Direktur Rumah Sakit Undata Palu, Dr. Komang Adi Sujendra.
Dr. Komang menyebutkan bahwa di Rumah Sakit Undata Palu sudah ada 30 orang korban yang meninggal dunia akibat gempa.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nama saya Dr. Komang Adi Sujendra.
Seterusnya ke dalam.
Ketua IDI Wilayah Sulawesi Tengah.
Dan sebagai Direktur Rumah Sakit Umum Daerah Provinsi Sulawesi Tengah, RSUD Undata.
Teman sejawat sekalian, Bapak, Ibu-ibu, saudara-saudara di seluruh tanah air.
Saat ini kami sedang ditimpa musibah gempa bumi.
ketua idi sulawesi tengah dr komang adi sujendra

ketua idi sulawesi tengah dr komang adi sujendra
Kiranya bisa diberikan bantuan oleh bagi pihak yang kiranya dapat membantu kami untuk.
Tentu berupa tenda, kemudian velbed, obat-obatan, kemudian terpal ya, kemudian tenaga medis, kemudian selimut, dan lain-lain yang dibutuhkan.
Adapun kasus-kasus selama ini yang sudah teridentifikasi di titik mendata karena ada beberapa pos pelayanan di beberapa rumah sakit.
Ada Rumah Sakit Notapura, Rumah Sakit Wirabuana, Rumah Sakit Undat, Rumah Sakit Budi Agung, Rumah Sakit Bayangkara.
Tapi di Undata sendiri korban meninggal yang ada di kami saat ini 30 orang.
Kemudian kasus-kasus ortopedi yang memerlukan tindak lebih lanjut secara operasi maupun intervensi.
Ortopedi itu kurang lebih 12 orang, kasus trauma kepala ada 9 orang. Itu.